Ya, salah satu bagian menjelang hajatan ini membutuhkan persiapan dan juga sumber daya manusia yang banyak, ini adalah penyediaan jamuan makan.
Nah, dalam pernikahan Kaesang dan juga Erina Gudono ini dalam momen tasyakuran di Pura Mangkunegaran, ini kebetulan catering yang ditunjuk adalah catering yang berasal dari kota Surabaya.
Dalam penyediaan jamuan ini, catering yang ditunjuk setidaknya harus menyediakan kurang lebih 300 personil yang didatangkan dari 6 cabang kota yang ada di Indonesia.
Nah, ini tidak hanya menyajikan jamuan untuk tamu-tamu VIP yang berada di bagian dalam atau pendopo Puro Mangkunegaran, namun juga untuk ribuan relawan yang rencananya hadir di kawasan Puro Mangkunegaran pada hari Minggu tanggal 11 Desember 2000.
Dan 2 hari menjelang perayaan tasyakuran pernikahan Kaesang Erina Gudono di Puro Mangkunegaran Surakarta Solo ini, setidaknya sudah persiapan dari dekorasi catering ini.
Sudah hampir selesai dilakukan.
Menu-menu yang disajikan rencananya ini juga dominansinya adalah menu Nusantara, selain juga ada menu mancanegara, ada sekitar 30-an menu.
Di antaranya ada kambing guling, sate ayam, tengkleng, hingga festival pojok tempo dulu.
Wah, seperti apa?
Menu-menu ini nantinya akan disiapkan pada hari H tentunya dalam kondisi segar dengan beberapa teknologi, di antaranya ada truk pendingin hingga lemari penghangat.
Wida Subianto, Agadipa, Surakarta, Jawa Tengah.